Kamu benar-benar Elsa. Padahal di sana kamu udah janji. Janji untuk gak.
Ricky lagi. Tapi ini apa? Kamu sama sekali udah gak bisa.
Sekarang lo masuk ke dalam ya.
Kasian Keisha di luar kedinginan.
Jadi anak yang baik ya.
Dengerin kata mama.
2 hari lagi lo balik ke lapas ya, Sa.
Gue boleh kan?
Sesekali ngejenguk lo.
Itu juga kalau misalnya diizinin sama lo.
Ya boleh, Rick.
Sekali lagi makasih banyak ya.
Santai aja, Sa.
Kan gue udah bilang.
olduhat gel di tiongko
Hamba mohon kepadamu ya Allah.
Apa pun yang akan Mbak lakukan, apa pun.
Hamba tidak mau nanti gegabah mengambil keputusan.
Untuk mengakhiri rumah tangga hamba, ya Allah.
Hamba tidak mau.
Kalau hamba harus gagal untuk mengambil keputusan lagi.
Hamba mohon bantulah ya Allah.
Ya Rabbal Alamin.
No, ini Ricky datang ke Bandung nemuin Elsa.
Sebenarnya hubungan Elsa sama Ricky gimana sih, No?
Mereka ada hubungan apa?
Kamu benar-benar Elsa.
Padahal di sana kamu udah janji.
Janji untuk gak temuin Ricky lagi.
Kamu sama sekali udah gak bisa dipercaya.
Selalu aja kamu bohong.
Udah, Ricky udah pulang, Ma.
Papa nggak tahu kan?
Papa masih di kamar mandi.
Kok mata kamu sembab?

Kamu pasti capek kerja ya.
Sekarang bobo ya.
Kalau kamu dikasih tahu sama suami kamu.
Kalau kamu gak berubah.
Mama tuh gak bisa belain kamu.
Jadi kalau sikap Nino.
Berubah ke kamu.
Dan sikap Nino gak baik ke kamu.
Itu karena salah kamu juga.
Apa jangan.
Papa lihat aja sendiri.
Itu foto dikirim mama kemarin malam.
Bisa-bisanya dia nggak menghargai aku.
Kok bisa ya?
Dia melanggar semua perjanjian dia, Pak.
Peringatan aku untuk gak ketemu lagi dengan Ricky.
Benar-benar sama sekali nggak menghormati aku, Pa.
Dan papa lihat sendiri.
Dia bawa Keisha untuk ketemu dengan Ricky, Pak.
Coba kamu tanya baik-baik dulu.
Kenapa Ricky mau ketemu Elsa lagi?
Lagian kan sudah terbukti.
Kalau Keisha itu putri kamu.
Udahlah, Pa.
aku udah benar benar capek dengan elsa

Elsa udah sama.
aku akan menceraikan elsa
dan aku mohon
papa tolong hargai keputusan aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah